Ibu panti, Ma.
Kamu udah rapi mau ke kantor ya?
mau ke tempat elsa
Elsa, aku minta maaf sama dia.
Jangan marah-marah gitu dong.
Enggak, aku kira mama nginep di rumahnya.
Harus lebih hati-hati.
Papa nggak mau kejadian seperti ini keulang lagi ya.
Juga sekarang kan udah ketemu.
Please deh, kamu jangan kayak gitu.
Kamu gak kasian ngeliat Elsa?
Kamu lupa ya? Kamu itu kan baru aja ke.
Calon cucu kamu, Pak. Terus kenapa malah ngeributin Rena yang
Kamu, Papa. Papa tahu. Jadi please. Papa.
Juga khawatir sama.
Kan Papa, kita keluar aja ya sekarang. Elsa pasti mau istirahat.
Ya. Andin, Andin. Kenapa
Kamu dengerin omongan saya.
Aku cuma dengerinnya.
Kamu bilang kamu takut.
Takut kehilangan aku ya?
Takut kamu khilaf ya.
Apa lihat-lihat?
Kamu ngeliatin aku terus loh, Mas.
Udah tidur sana.
tidur bukan senyum senyum
selamat malam mas
Tidur.
Apa aku bisa hidup tanpa kamu, Din?
Uang yang kemarin kamu ambil tolong balikin lagi ke bank ya.
Oh, nggak jadi dipakai ya, Pak?
Memang tadinya untuk apa, Pak?
Kemarin Rena diculik.
Penculiknya minta uang tebusan.
Tapi semua udah selesai.
Alhamdulillah kalau gitu.
Oh ya, sebagian uangnya masih ada di bagasi mobil saya.
Nanti tolong diambil ya.
Masih tidur, Ma?
Mau yang mana?
Selamat pagi, Pak Al.
Selamat pagi, Bu.
Ada apa ya, Bu?
Saya sudah di depan rumah Pak Al bersama tim pengawas dari panti asuhan.

Moga aja mereka datang bukan mau cabut hak adopsi Neng Rena.
Kok mendadak ya, Bu?
Ada yang harus kami sampaikan.
Saya boleh masuk, Pak?
Saya boleh masuk, kata Pak Al.
Selamat pagi, Bu.
Tumben pagi-pagi udah ada kunjungan.
Iya, saya ada perlu dengan Pak Al.
Ada apa ya?
Kayaknya serius banget.
Ada hubungannya sama penculikan Reina kemarin.
Tapi udahlah.
Ini bukan urusan saya.
Ibu panti, Ma.
Nino, kamu udah rapi mau ke kantor ya?
Mau ke tempat Elsa.

mau ke tempat elsa

Aduh, Mama senang loh, No.
Kalau kamu mau memperbaiki hubungan kamu sama Elsa.
Itu yang Mama harap. Kalian harus baikan lagi ya.
Ya mudah mudahan lah, Ma.
Kamu tuh tadi malam pulang jam berapa sih?
Mama tuh nunggu-nungguin sampai ketiduran loh.
Malem ya pulangnya?
Ya kemarin itu.
Ada sedikit masalah lah, Ma.
Anak angkatnya Andin sama Al itu diculik.
Oh, jadi Al sama Andin punya anak angkat?
Mama gak tahu.
Baru tahu sekarang.
Tapi anaknya baik-baik aja kan?
Penculiknya juga udah ditangkap polisi.
Alhamdulillah ya Allah.
Kasian juga ya.
Mama udah cerita belum sih ke kamu kalau
Mertuanya Andin itu ternyata temen SMA-nya Mama.
Iya, temen SMA.
Jadi kita tuh pernah reuni bareng 5 tahun yang lalu.
Terus mama ketemu sama.
Siapa sih adiknya?
Al ya waktu itu yang jemput dia.
Gak inget juga.
Ya, Ma.
ke rumah meja
Mudah-mudahan kamu bisa luluhkan hati Elsa ya.
Salamin Ibu Sarah Pak Surya ya sayang.